Ini mah lagi nyatet, goyang-goyang mejanya.
Motor yang lain mana ya?
Yang satu lagi lagi narik.
Yang satu lagi di bengkel.
Biar kata motor saya antik, masih bisa 40 km per jam.
Buat bonceng bertiga juga masih kuat.
Iya, Pak, kalau Bapak kecewa ntar duitnya saya balikin.
Ayo dah, antar ke gang 10.
Semua orang di sini juga buru-buru.
Mama kok sampai gedor-gedor pintu gitu sih?
Ya kalau nggak digedor-gedor kamu nggak denger.
Kamu mau ke mana emangnya udah rapi gitu?
Ini bulan puasa loh.
Ya udah, Bobby mau ke rumah teman minjem buku.
Bawa motornya ke bengkel. Apa katanya? Ya belum tahu.
Sore pulangnya. Iya.
Kang, abis dari rumah teman.
Jak, saya jalan dulu ya.
Udah mah, Bobby jalan sekarang ya.
Kok ya udah aja mah.
Lah terus apa lagi?
Uang buat apa?
Buat buka puasa, mah.
Kalau buka puasa pulang.
Ini Mamah bawa makanan.
Bobi nggak mau buka langsung pakai nasi, mah.
Bobi mau beli es.
Aduh Bob, kamu itu sekolah minta uang.
Libur sekolah tetep minta uang juga.
Dari tadi hidup mati, hidup mati.
Nanti ya, saya periksa dulu.
Udah dari tadi nih, Bang.
Udah dari tadi ya.
Kalau ini sih CDI nya, Bang.
Jadi kalau mesin panas itu suka mati.
Terus harus gimana?
Ribu kok murah.
Kalau nggak diganti, gini terus.
Hidup mati, hidup mati.
Enggak, udah pas.
Kamu kira panci?
Laras pengen beli kolak dulu, Kang.
Kenapa tuh Neng Larasnya nggak sekalian aja buka di luar?
Kan banyak makanan yang bisa dipilih, Neng.
Tapi semuanya serba ngantri.
Mau makan ngantri, mau ke toilet ngantri.
Enakan di rumah.
Assalamualaikum, Mbak Laras.
Aku kan bukan muslim, Pak Haji.
Gue kirain lo beli kolak mau buka puasa.
Enaknya bulan puasa, aku bisa beli cola, Pak Aji.
Tapi bukan bulan puasa.
Tak banyak orang yang jualan.
Pak Haji kolaknya dua ya?
Ya, bentar ya.
Neng Laras, sama siapa di rumah?
Tapi kok beli kolaknya dua bungkus?
Yang satu buat habis buka, yang satu buat habis terawih.
Pak Haji, saya juga beli kolak 2 bungkus.
Si Odi.
Beli dua bungkus tadi.
Gak apa-apa tuh, Pak Haji.
Kan dimakannya yang satu habis buka, yang satu habis terawih.
Dari rumahnya Mbak Laras.
Tadinya mau minjem buku, cuma nggak jadi.
Larasnya nggak ada.
Mau ke mana lagi lu?
Gak usah, Neng.
Neng Laras kan udah ngasih kolak ini buat saya.
neng udah ada yang lo senengrok
abis itu tuh
Mari, Neng.
Laras.
kan sana juga ya
Laras gak mau ah.
Kalau gitu bayarnya setengah aja deh.
Dari mana lo?
Jangan ditanya dulu, Jack.
Gue dari bengkel, Jack.
Kenapa lo tinggal?
Sengaja, gue pengen nemuin lo.
Lo mau minjem berapa?
300. Kagak ada, paling juga ada 200.
yaudah gak apa apa tiga ratus
gak ada dua ratus
Kagak.
Ngelap meja, Mak. Dari tadi udah dilap tapi nggak bersih-bersih.
Eh, udah. Ih.
Ini mak lagi nyatet.
Motor yang lain mana ya?
Yang satu lagi lagi narik, yang satu lagi di bengkel.
Kuat, Pak. Biar kata motor saya antik, masih bisa 40 km per jam.
Buat bonceng bertiga juga masih kuat.
Iya, Pak, kalau Bapak kecewa ntar duitnya saya balikin.
Ayo dah, antar ke gang.